Perdebatan dalam kandidasi Pilpres tak langsung berakhir.
Masih banyak efek tersisa yang menjadi santapan bagi para pelaku politik.
Yang berjibaku menyuarakan langkah kemenangan dari para pasangan calon yang mereka usung.
Karena itu penting bagi kita untuk mengawal demokrasi yang sedang berjalan ini.
Lewat informasi-informasi terkini sebagai referensi.
Ya, kita buka kebenaran lewat informasi terkini seputar pemilu dan juga Pilpres 2019.
Bersama layar pemilu terpercaya.
Kita kesegarkan kembali ingatan dalam debat putaran keempat yang lalu.
Di mana dua calon presiden punya pendapat dan juga sanggahan sebagai senjata mereka.
Memenangkan pertarungan Pilpres kali ini.
Saya juga ingin bertanya, apakah Pak Jokowi faham dan mengerti?
Di antara pendukung Pak Jokowi ada yang melontarkan.
Tuduhan-tuduhan yang tidak tepat kepada saya.
Seolah-olah saya membela khilafah.
Seolah-olah saya akan melarang tahlilan dan sebagainya.
Saya juga percaya kok, Pak Prabowo itu Pancasilais.
Saya juga percaya Pak Prabowo itu nasionalis.
Saya juga percaya Pak Prabowo itu patriot.
Percaya, Pak, percaya.
Tapi masalah tuduh-menuduh, saya kan juga banyak dituduh, Pak.
Intinya bahwa penggunaan pelayanan yang berbasis elektronik ini adalah kecepatan.
Negara yang cepat akan menguasai negara yang lambat.
Oleh sebab itu kita harus menyiapkan negara kita ini harus cepat.
Cepat memutuskan, cepat merespons setiap perubahan-perubahan yang ada.
Saya lebih baik pakai teknologi lama.
Kekayaan Indonesia tidak keluar dari Indonesia.
Saya pengalaman, Pak, di tentara.
Budaya ABS banyak, Pak.
Kalau ketemu panglima, siap Pak.
Aman semua, Pak.
Radar cukup, Pak.
Pak, tidak benar, Pak.
Jadi itu aja Pak, saya tidak menyalahkan Bapak.
Ini budaya Indonesia.
Saya melihat Pak Prabowo ini tidak percaya pada TNI kita.
Saya yang sipil, saya sangat percaya kepada TNI yang kita miliki.
Perhatian kita terhadap pertahanan ini juga bukan main-main.
Bahwa masih ada yang proses, ada yang kurang.
Inilah yang harus kita perbaiki sebagai pemimpin.
Saya optimis dengan penguasaan radar udara.
Siapa pun yang masuk ke teritori negara kita, kita akan ketahui. Terima kasih, Bapak

Bukan salah Bapak.
Salah, nggak tahu saya.
Pertahanan Indonesia rapuh, kalian ketawa.
Kembali beradu gagasan serta memaparkan program untuk menyelesaikan masalah terkait tema ideologi.
Pemerintahan, pertahanan, dan keamanan serta hubungan internasional.
Untuk mengetahui fakta benar atau tidaknya sejumlah pernyataan.
Kedua calon presiden ini, tim Cek Fakta dan Google akan melakukan pengecekan dari masing.
Masing data para capres.
Tim Cek Fakta berkolaborasi bersama 24 media online seluruh Indonesia.
Didukung oleh Google sebagai tuan rumah menyediakan fasilitas.
Yang dapat digunakan untuk mencari beragam fakta dan mengkonfirmasi misinformasi.
Google News Initiative ini membantu media dalam transisi.
Dan selama ini apa yang kita mendengarkan dari media baik di Indonesia maupun di negara lainnya.
Mereka butuh bantuan soal fact checking karena ini merupakan betul-betul kebutuhan mereka.
Dan misalnya misinformasi cukup menyebar sebetulnya, dan ini salah satu cara untuk meng-counter ini.
Nah, ini sudah keempat kali kita memfasilitasikannya dan selama ini cukup menarik hasilnya dari malam seperti ini.
Bahkan sejumlah pakar di bidang politik luar negeri.
Isu Pemerintahan dan Militer dan Hankam juga hadir untuk mengkonfirmasi fakta yang telah dipaparkan keduanya.
Jadi tim cek fakta ini kan kerja kolaborasi.
Jadi kerja bersama 24 newsroom dari 24 media online di seluruh Indonesia.
Sebagian ada yang bekerja di sini, tapi semuanya juga disupport oleh redaksi di kantornya masing-masing.
Begitu ada klaim yang muncul dari para kandidat memenuhi kriteria, bahwa kriterianya adalah ketika ada angka yang disebut.
Ada data yang diklaim dan menyangkut kepentingan publik.
Itu langsung diusulkan untuk dicek.
Setelah muncul di kertas kerja, di dokumen kami, itu langsung diperiksa, dicari sumber data primernya.
Di wawancara ada beberapa pakar yang hadir, mereka akan langsung ngasih relevansinya, konteksnya terhadap pernyataan itu.
biasanya sekitar dua puluh tiga puluh menit setelah klaim diucapkan itu sudah diperiksa
jadi ini adalah keterangan
Setelah klaim diucapkan itu sudah ada kesimpulan.
Kira-kira hasilnya keliru atau fakta.
Debat calon presiden keempat yang mengusung tema ideologi pemerintah, pertahanan, dan keamanan.
Serta hubungan internasional ini mempertemukan calon presiden nomor urut 1 Joko Widodo.
Ada beberapa klaim baik data maupun pernyataan yang dipaparkan keduanya.
Namun, apakah seluruh data dan gagasan yang dilontarkan sesuai faktanya?
Calon Presiden nomor urut 1, Joko Widodo mengklaim sudah memperkuat pertahanan dan keamanan di luar Pulau Jawa.
Dan hasil cek faktanya adalah pada tahun 2018, Indonesia membangun 4 satuan baru di Markas Komando Armada 3 di Sorong, Papua Barat.
Selain itu, 18 Desember 2018, Indonesia meresmikan Satuan Pertahanan Terintegrasi di Natuna, Kepulauan Riau.
Dan membangun Satuan TNI terintegrasi Morotai di Biak.
Kemudian Jokowi mengatakan Indonesia adalah negara penduduk muslim terbesar.
Hasil cek faktanya adalah menurut laporan Pew Research, sebuah lembaga riset global mencatat 2000.
Indonesia menempati urutan rata sebagai negara dengan populasi muslim terbesar.
Tercatat 2010, jumlah penduduk Muslim Indonesia sebesar 209,1 juta jiwa.
Posisi kedua adalah India dengan 176,2 juta jiwa dan menyusul Pakistan dan Bangladesh.
Lalu Capres Prabowo Subianto menyebutkan korupsi di Indonesia dalam tahap parah.
Faktanya, indeks persepsi korupsi pada tahun 1998, awalnya IPK Indonesia mendapatkan penilaian sebesar 20.
Seiring waktu, IPK Indonesia membaik. Pada tahun 2016 dan 2017, skornya 37 dan 2018 skornya 30.
Meski begitu, sejumlah kasus korupsi besar masih terjadi di Indonesia.
Diharapkan dengan adanya cek fakta dapat memudahkan masyarakat menyaring segala informasi.
Dan menjadi referensi menentukan pilihan dalam pemilu 17 April mendatang.
Bagaimana debat dua calon presiden Indonesia di mata tim sukses masing-masing?
Kita akan gali bersama dengan dua perwakilan yang hadir malam hari ini.
Ada Bang Inas Nasrullah, juru bicara TKN Prabowo, Jokowi Maruf maksud saya.
Dan kemudian Wakil Ketua BPN Prabowo Sandi, Bang Jansen Sitindaon. Selamat malam.
Bang Ines dan juga.
Assalamualaikum warahmatullahi.
Selamat malam Fani, penonton CNN, penonton Indonesia.
Pengamat politik saya juga ditemani oleh Mas Nyarwi Ahmad, Direktur Presidential Studies dari Decode UGM ya.
Mas Nyarwi, selamat malam, assalamualaikum.
Oke, ini sebelum saya mulai ya dialog malam hari ini, abang-abang dan juga mas kalian, saya mau dengar.
Dulu cuplikan pernyataan Pak Prabowo Subianto pada saat debat putaran keempat kemarin.
Mungkin bisa diputarkan.
Kekuatan kita sekali lagi.
Kekuatan kita sebagai negara dengan penduduk muslim terbesar di dunia ini bisa kita jadikan sebagai modal besar.
Bagi kita berdiplomasi dengan negara-negara lain.
Termasuk juga dalam kita menawarkan produk-produk dalam perdagangan dengan luar negeri, ekspor.
Saya kira ini juga menjadi sebuah kekuatan besar.
Potensi yang ada di negara kita.
Produk-produk yang memiliki kualitas yang baik yang masuk ke negara-negara yang memiliki penduduk muslim.
Ini juga salah satu yang menjadi kekuatan dan potensi negara.
Joko Widodo.
Sebuah diplomat dibayar untuk menjadi orang baik.
Tapi dia tidak segan.
Dia hitung kekuatan kita.
Pak Jokowi, tolong penasihat militernya, bukan saya tidak percaya sama TNI.
Jadi bukan saya tidak percaya.
Saya ini TNI, Pak.
Saya pertaruhkan nyawa di TNI.
Saya lebih TNI dari banyak TNI.
Dengan FTA, Free Trade Agreement, yang berkaitan dengan tarif dan perdagangan.
Kita juga memiliki diplomat-diplomat yang sangat pintar dalam menyelesaikan masalah-masalah yang berkaitan dengan.
Dan SEPA dan skop yang lebih luas untuk investasi dan perdagangan, kita juga telah bertanda tangan dengan Australia dengan catatan produk-produk kita nanti bisa masuk ke sana dengan tarif.
Kasih Bapak Joko Widodo. Lebih.
Pertahanan kita sangat rapuh dan lemah.
Bukan salah Bapak.
Salah, nggak tahu saya.
Elit, ya, yang ketawa.
Pertahanan Indonesia rapuh, kalian ketawa.
Jadi saya berpendapat kita tidak bisa mempertahankan core national interest kita.
Kalau ada negara asing kirim pasukan hari ini ke salah satu wilayah kita, saya kira kita berada dalam posisi yang sangat lemah.
Ya, saya ke Bang Jansen dulu deh menanggapi pernyataan dari Pak Prabowo tadi.
Ini tone-nya sedikit atau bisa dikatakan lebih galak daripada debat-debat sebelumnya. Ada apa ini?
Mungkin publik melihat apa ya terkait persoalan pertahanan keamanan tadi ya. Jadi begini.
Jadi begini, harus dibedakan antara marah, tegas, dan suara keras. Ini harus dibedakan.
Jadi kebetulan tadi kan Pak Prabowo membahas terkait persoalan pertahanan, persoalan keamanan.
Saya saja di rumah Tiffany itu sering dimarahi istri, misalnya.
Karena saya ini kan adalah orang yang.
Gak apa, biarkan dulu, biarkan.
Karena saya ini orang yang pulang rumah itu kan biasanya paling akhir. Misalnya seperti saat inilah misalnya.
Saya kan pulang ke rumah paling akhir. Biasanya kalau lupa nutup pintu atau pagar begitu marah.
Tutup itu pintu, tutup itu pagar. Karena ini bicara keselamatan di dalam rumah. Ada anak, ada istri, ada harta benda.
Sama seperti yang disampaikan Pak Prabowo ini.
Relevansinya adalah keamanan dalam negeri.
Kalau ini misalnya tidak kita tutup.
Tidak kita kunci misalnya, begitu, tidak kita jaga.
Juta orang penduduk Indonesia di dalam, belum lagi harta benda kita, sumber daya alam kita.
Jadi itu makanya harus dibedakan antara marah, ya, tegas dan suara keras. Itu tadi ya, tegas dan suara keras.
Kalau itu kan kemarin sudah dijelaskan Pak Prabowo juga, saya ini kan orang Banyumas katanya. Belum lagi dipadukan misalnya.
Beliau ini kan orang Sulawesi Utara ibunya kan begitu dia.
Jadi sama seperti saya ini.
Apa saya sedang marah-marah?
Memang suara saya sejak lahir sudah begini.
Nanti ditangkap masyarakat, ditangkap para calon pemilih gimana Bang Johnson?
Saya kira Pak Prabowo ini berada di ruang publik kita ini kan bukan satu dua hari.
Tapi sudah puluhan tahun lah.
Pidato di mana mana pun Pak Prabowo ya seperti ini, itu dia.
Tinggalkan kemudian dilihat substansi apa yang beliau bicarakan.
Itu yang saya katakan tadi.
Kalau persoalan keamanan, persoalan pertahanan, ya.
Itu memang kita betul-betul harus serius.
Bahkan kalau perlu jangankan tegas atau suara keras.
Marah pun nggak soal.
Oke, sampai tegas berarti ini yang Bapak Prabowo lihat dari pertahanan dan keamanan Indonesia selama ini gimana?
Atau dalam pemerintahan 4,5 tahun terakhir, Bang Jansen?
Itu kan dilatar belakangi ketika kemudian Pak Jokowi mengatakan.
Saya ini atau kami masa pemerintahan ini sudah pasang misalnya.
Ada berapa itu, Bang Inas?
Apa namanya itu, radar lain segala macam itu.
Radar itu kan lebih kurang sama seperti CCTV di rumah.
Pak Prabowo mengatakan kalau kita tidak punya senjatanya, tidak punya rudalnya begitu.
Untuk apa CCTV itu?
Datanglah pencuri ke rumah kita.
Iya, dia sedang mencuri begitu.
Oke, bersyukur kita hari ini sudah ada radar, begitu dia.
Walaupun kalau kita misalnya elaborasi lagi janji Pak Jokowi di 2014.
Nanti silakan putar.
Kalau memang CNN punya itu datanya.
Beliau mengatakan bukan hanya radar, tapi drone.
Indonesia ini akan dijaga drone katanya.
Sampai sekarang satu biji pun drone kita tidak melihat.
Yang kedua begini.
Beliau juga kan mengatakan di situ.
Coba Bapak lihat itu betul-betul dipasang apa tidak.
Itu radar-radar itu tadi.
Betul-betul beroperasi apa tidak?
Karena kemarin misalnya kita lihat.
Kan ada itu dipasang itu alat pendeteksi tsunami misalnya.
Pandeglang itu terbukti ada beberapa apa namanya itu alat pendeteksi tsunami kita itu yang tidak aktif.
Oke, singkatnya jadi untuk seluruh pertahanan keamanannya masih kurang? Itu dia. Artinya
oke pak prabowo bisa bereaksi seperti apa
Pertahanan keamanan ini seperti kata Pak Prabowo.
Ya, bukan hanya persoalan Pak Jokowi.
Bukan hanya persoalan Pak Prabowo.
Tapi persoalan kita semua.
Karena kita ini di dalam rumah yang bernama Indonesia.
Tentu tujuan kita sama seperti yang disampaikan Pak Prabowo.
Kalau bisa ke depannya, ini harus kita buat lebih bagus lagi.
Karena ini demi jaminan keselamatan kita.
Kalau kita mungkin sekarang selamat, anak cucu kita ke depan kan begitu dia.
Jadi menurut saya nggak perlu dipertentangkan.
Apa yang disampaikan oleh Pak Prabowo.
Apa yang disampaikan oleh Pak Jokowi.
Kita elaborasikan ini untuk Indonesia kita yang lebih baik.
Karena siapa pun dari mereka berdua yang akan terpilih jadi presiden tanggal 17 April.
Itu presiden kita.
Kita menitipkan persoalan pertahanan keamanan ini untuk dibereskan.
Dan terutama karena efek dari kata-kata Pak Bro yang mengenanyakan lucu-lucu tadi itu juga mendapatkan atau membuat sebuah isu.
Efek isu kalau ada anggota TKN yang tidak diundang lagi nih dalam debat putaran kelima.
Tapi tanggapan Bang Inas tahan dulu ya.
Kita akan break.
Sementara tetaplah bersama kami di layar Pemilu Terpercaya.
Ya.
Tadi saya sudah sempat teaser bagaimana pernyataan tanggapan dari Bang Inas mengenai pernyataan Bang Jansen.
Soal pernyataan Pak Prabowo kemudian juga efeknya bagi TKN dalam debat putaran kelima mendatang.
Jadi begini, saya tanggapin dulu dari pernyataan sahabat saya, Mas Jansen.
Bahwa Indonesia ini adalah sebuah negara.
Tentara dan TNI itu bukan hansip.
Radar itu bukan CCTV.
Kita ada aturan.
Dari mana kita melihat bahwa pertahanan kita itu rendah.
Pertahanan kita itu lemah, itu dari mana kita menilainya?
Bukan juga asal Bapak senang.
Tetapi ada satu lembaga yang namanya Lembaga Pertahanan Nasional atau Lemhanas.
Itu yang menilai.
Sehingga timbullah apa yang nama istilah indeks pertahanan Indonesia, ketahanan Indonesia. Nah,
Dari indeks ketahanan itu ada 8 gatra yang dinilai.
Nah, 8 gatra dinilai. Nah,
Gatra ke-8 adalah pertahanan dan keamanan. Dan
Yang menilai siapa?
Menilai dia Lemhanas.
Di situ para jenderal ada di situ semua.
Profesor, dokter di segala perguruan tinggi ada di situ semua.
Mereka yang menilai.
Nah, dari mana serang Prabowo dapat datakan itu kita lemah?
Harus jelas datanya Prabowo kok ngomong.
Ah, Indonesia lemah.
Nggak bisa begitu.
Ini ke calon presiden.
Harus pakai data yang benar.
Datanya nggak benar.
Dari mana sekarang?
Prabowo harus ungkapkan.
Saya punya data.
Jangan bilang dia bilang lemah.
Dari mana data dia mengatakan lemah?
Kalau kita bicara tentang ketahanan nasional.
Bicara tentang pertahanan dan keamanan.
Maka datang dari Lemhanas.
Nah, Lemhanas mengatakan bahwa kita.
Bahwa pertahanan kita lebih baik.
Berarti data Lemhanas ini dipertanyakan?
Dari mana sumber datanya Prabowo?
Pertama ya mungkin Pak Inas ini tidak melihat debat kemarin.
Oh, saya di dalam.
Nanti akan saya jelaskan kenapa Pak Prabowo mawas.
Saya di dia.
Prabowo itu sama sekali tidak melempar satupun data.
Jadi ketika dia ngomong terkait persoalan pertahanan keamanan.
Pendukung tim 01 itu.
Kalau ini udah bolak-balik sebenarnya.
Bukan sekarang dari mana mengatakan bahwa pertahanan Indonesia lemah?
Datanya dari mana?
Yang mengatakan pertama Indonesia pertahanannya lemah.
Datanya dari mana?
Mengatakan lemah itu harus ada indikatornya apa.
Atau kalau ada misalnya memang punya data.
Yang benar dari mana?
Sebutin gitu loh.
Itu makanya Pak Prabowo mengatakan di situ pakai ukuran.
Berapa persen dari APBN kita?
Yang hari ini ya.
Diberikan untuk persoalan pertahanan keamanan.
Ini kan jelas itu.
Kemudian beliau melakukan studi komparasi.
Karena untuk membuat terang sebuah hal itu kan harus dikomparasikan, dikomparatifkan.
Dengan negara di sebelah kita namanya Singapura.
Kan ada ukurannya dia buat.
Kalau Pak Inas misalnya ingin tahu.
Begitu, berapa banyak sebenarnya rudal kita.
Berapa banyak misalnya Sukhoi kita misalnya.
Ukuran pertahanan.
Ya gampang, Pertahanan itu bukan hanya rudal, berapa banyak.
Habis ini Pak.
Prabowo akan menjelaskan itu. Berapa banyak pesawat
Bang Inas ini terlihat udah lebih Kopassus dari Kopassus yang sesungguhnya.
Kita kan kita pakai.
Sudah lebih tentara dari tentara yang sesungguhnya.
Bahwa alutsista ini kan tidak berdiri sendiri.
Ada sekarang sumber dayanya.
Sumber daya manusianya.
Kalau mengatakan sekarang juga lemah, berarti TNI-nya juga lemah.
Ini kan kurang ajar namanya.
apakah berdiri dengan jelas
Tentara dibilang lemah, TNI dibilang juga lemah.

Bicara pertahanan itu jangan hanya alat Sudut pandang pikiran.
Juga ada sekarang Sumber daya manusia. Bang Inas ini yang salah.
Itu makanya saya katakan tadi harus dilihat.
Masa sekarang kita punya senjata yang begitu banyak sudah taruh? Apa
Itu makanya saya katakan tadi harus dilihat apa yang disampaikan oleh Pak Prabowo ini.
Otokritik yang bagus untuk kebaikan kita.
Ini malahan Pak Inas ngelihat yang negatifnya terus begitu.
Yang kedua begini, kalau ingin mau masuk misalnya ke fakta begitu.
sikat saja banyak sekarang jadi kita kemasyarakat
saya kemarin kurang setuju dengan apa yang disampaikan oleh pak jokowi
Terkait persoalan transfer knowledge, investasi persoalan pertahanan keamanan.
Beliau mengatakan di situ, dia mengklaim persoalan kapal selam dari Korea Selatan itu adalah hasil karya.
Itu ya adalah produk ya yang sejak awal dirintis oleh Pak SBY itu.
Jadi pembuatannya kapal ketiga sekarang di PT PAL itu.
Jadi jangan kemudian Pak Jokowi.
Jokowi mengatakan itu hasil kerja saya. Ini bolak balik klaim, bolak balik klaim.
Kalau harus mau masuk ke teknis ya.
saya sejak awal tadi sebenarnya tidak ingin masuk ke teknis
Yang kedua misalnya, kalau saya ingin masuk ke teknis.
Pak SBY membangun sistem pertahanan kita selama 10 tahun ini menggunakan pendekatan namanya MEF.
Jadi program pembangunan alutsista untuk standar minimal yang dipersyaratkan.
Seperti misalnya sekarang ini ada 16 Sukhoi kita.
Itu ada rudalnya.
Pertanyaannya sekarang 5 tahun ini Pak Jokowi ada nambah apa enggak?
Kemudian datang lagi jet tempur F-16, Eurofighter Typhoon.
Itu zaman Pak SBY. Di zamannya Pak Jokowi.
Ini ada apa enggak?
Kan sederhana aja sebenarnya ini.
Tiga kapal selam Chongbogo dari Korsel itu tadi.
Berarti PR dari pemerintahan saat ini untuk nanti dijabarkan.
Mau masuk ke teknis. Saya sebenarnya menghindari. Kalau kita
Tahan dulu ya.
Kalau kita bicara
Saya mau tanya dulu Mas Nyarwi.
Oke, singkat saja.
Sudah ada anggarannya di APBN.
Kan punya anggota dewan dibuka.
ada enggak situ anggaran doang
Ternyata ada semua di sini.
Sekarang pesawat tempurnya disiapkan oleh Pak SBY.
Pak SBY kan tidak menyiapkan dengan rudalnya.
Pak Jokowi yang Salah, salah, salah.
Salah, salah. Bang Jansen, Bang
Ada di
Oke, Bang Inas, sebentar. Saya mau tanya dulu dari kacamatanya Mas Nyarwi.
Sebelum ke sini Tiffany.
Satu saja, pesawat apa yang dibeli baru oleh Jokowi di masa pemerintahnya?
Abang sebut aja satu aja.
Satu saja, Bang Ina. Satu saja, Bang Ina.
Sebut aja satu.
Pesawat tempur apa jenis baru yang dibeli oleh Jokowi?
Jokowi selama 4,5 tahun.
Sekarang bagi kita bukan bicara pesawat.
Ini nggak ada data. Bukan. Oke.
Pertahanan cuma pesawat tempur. Bang Ines. Ada.
Saya kasih contoh satu.
Tadi saya kasih contoh.
Ada tidak tank yang dibangun oleh SBY?
Bang, jangan saya tahan dulu. Mari. Oke.
apa tank apa yang dibangun
Pertama saya katakan di sini ya.
Apa tank dibangun SBY?
Harimau itu dibangun. Saya
Benteng harimau itu dibangun.
Ke belakang. Oke, Tank harimau tidak ada di zaman SBY.
Jangan mengaku-ngaku juga SBY. 40 tank Leopard, 40.
Saya sebut spesifik.
Bukan buatan dalam negeri. 40 tank Marder.
lima puluh tank seranoa
Ini masih ada satu narasumber lagi yang harus akan mengatakan pendapatnya.
Kita akan teruskan kembali. Oke, Pak.
Saya ingat dulu. Paparan datanya.
Panseranoa.
Jokowi buat apa?
Mana?
Ada dong, harimau bisa kita lihat itu. Kalau enggak dialog ini akan kita teruskan setelah ini tetaplah.
Bersama kami di layar pemilu.
Percaya. Jadi salah.
Saya minta perspektif dari Mas Nyarwi Ahmad terkait dengan yaitu adu argumen antar kedua kandidat presiden kita.
Ya, dalam debat itu kan yang dilihat paling nggak dua, Fani ya.
Yang pertama itu substansinya.
Termasuk tadi Bang Ines bilang data.
Data ini pasti akan kontroversi.
Karena apa? Referensinya mana kan gitu.
Tapi di luar itu sebenarnya kan juga stylenya.
Style dari masing masing capres ini.
Nah, debat kemarin berbeda nggak dengan debat sebelumnya?
Ada juga kan kita sudah tahu.
Misalnya saya contohkan ya.
Pak Prabowo yang kemarin kan lebih apa lah, lebih rileks.
Nah, yang tadi, apakah bahasanya intonasinya tinggi, tegas, atau marah-marah?
Nah, ini persepsi.
Kembali lagi soal persepsi kan gitu.
Menurut tadi Bung Jansen kan ini tegas bukan marah marah. Gitu.
Tapi mungkin ada audien yang lain bilang, oh ini Pak Prabowo seperti marah-marah gitu.
Nah, seperti itu.
Tapi ini soal persepsi.
Sekali lagi tentu ada segmen juga yang ditarget.
Tapi saya mau mengatakan begini ya.
Nah, dengan narasi seperti itu segmen apa saja?
Atau tujuannya apa sih?
Saya contohkan begini.
Misalnya isu tadi pertahanan keamanan ya.
Terkait dengan prinsip soal konsep minimal essential force tadi.
Misalnya atau apa ya.
Yang diintrodusir oleh Pak Prabowo maupun Pak Jokowi.
Tentang kondisi yang sudah dilakukan.
Itu kan sebenarnya ada target segmen juga ya.
Paling tidak pertama adalah orang masyarakat secara luas.
Karena siapa sih yang butuhkan pertahanan keamanan?
Tentu seluruh electoral market butuh.
Masyarakat secara umum butuh.
Tapi di luar itu juga.
Memang di situ militer atau tentara itu bukan pelaku politik atau bukan.
Tetapi apa? Keluarga tentara ini punya kebanggaan juga.
Ini juga target pasar juga.
Komunitas komunitas yang menjadi keluarga besar di situ.
Nah, ini juga target pasar juga untuk seberapa sih apa istilahnya.
Meyakinkan mereka.
Kira kira profil dari presiden ya.
Yang paling menarik siapa kira-kira di antara dua ini?
Itu juga saya pikir belum lagi isu isu yang lain.
Yang saya yakin itu disampaikan oleh kandidat.
Untuk menarget electoral market yang spesifik di situ.
Nah, selain tadi tema mengenai pertahanan keamanan.
Nah, kalau misalnya elektoral tersebut juga bisa di-guide nggak sih?
Dengan narasi yang digunakan oleh kedua kandidat pasangan presiden kita?
Atau presiden kita.
Dari pernyataan mereka dalam tema ideologi berikut ini.
Mungkin bisa kita putar cuplikannya.
Saya yakin dan percaya.
Saya yakin dan percaya.
Saya yakin dan percaya.
Karena itu waktu Pak Jokowi dilantik,
Saya datang ke Pak Jokowi.
Saya memberi hormat.
Tapi saya juga ingin bertanya.
Apakah Pak Jokowi faham dan mengerti?
Di antara pendukung Pak Jokowi.
azal islam dan si orang ke tiga tidak berbeda
Saya.

Percaya kok, Pak Prabowo itu Pancasila.
Pancasilais. Saya juga percaya Pak Prabowo itu nasionalis.
Saya juga percaya Pak Prabowo itu patriot.
Percaya, Pak, percaya.
Tapi masalah tuduh-menuduh, saya kan juga banyak dituduh, Pak.
4,5 tahun ini saya juga dituduh.
Ada yang menuduh seperti itu.
Saya juga biasa-biasa saja, enggak pernah saya jawab.
Ini ada dua gestur yang cukup menarik sih untuk digali.
Bang Inas dan juga Bang Jansen, dari kedua kandidat presiden kita.
Tapi akan kita bahas ya secara mendalam di segmen berikut.
Tetaplah bersama kami di layar Pemilu Terpercaya. Iya.
Dalam dua argumen yang digunakan oleh baik Joko Widodo maupun juga Prabowo Subianto.
Dalam tema ideologi kemarin berangkat dari isu-isu yang muncul selama masa kampanye tiba.
Mungkin Bang Inas bisa menjelaskan kalau dari sisi Pak Jokowi yang menyebut.
Dia tiba-tiba mengeluarkan, beliau mengeluarkan kata-kata soal PKI.
Ya kan kalau kita lihat banyak tuduhan ke Pak Jokowi, Pak Jokowi PKI.
PK itu tahun berapa? Umur Pak Jokowi berapa?
nggak nyambung banget gitu loh
Jaka Sembung kan, nggak nyambung banget.
Jadi masih terbawa gitu.
Masih banyak itu, masih banyak seperti itu.
Baik di media sosial maupun di WhatsApp group, itu masih ada seperti itu.
Kadang-kadang juga dari beberapa anggota BPN sendiri yang melontarkan isu-isu seperti itu kan.
Dikit-dikit meluarkan isu-isu seperti itu, nyerempet-nyerempet.
Jadi narasinya sebenarnya ingin menyerang orang-orang.
Narasinya memang ya masih basi soal-soal itu.
Saya juga tidak sepakat dengan narasi-narasi basi yang masalah soal 98 sekalipun juga saya tidak sepakat.
Mari kita membangun narasi yang jauh lebih baik sekarang gitu kan.
Nah, kalau misalnya Pak Prabowo juga mengatakan kenapa dia dikatakan membela khilafah.
Dia mengatakan melarang nanti kalau dia menjadi presiden dilarang namanya tahlilan.
Karena ada kelompok yang menggaungkan itu di dalam kubunya sendiri.
Oke, itu beda antara argumen Pak Jokowi dan juga Pak Prabowo.
Ini kan di dalam kelompoknya menggaungkan itu ya.
Kelompok 212 itu kan tidak sepakat dengan yang namanya yang tahlilan.
Mereka ingin tahlilan itu ditiadakan karena menurut mereka tahlilan itu bid'ah.
Nah, itu di kelompok 212 itu sangat kuat seperti itu.
Jadi kenapa kita menuduh Pak Prabowo akan mengakomodir itu?
Dan mereka mengatakan sendiri, Pak Prabowo jadi ya tahlilan ditiadakan.
Mereka mengatakan harusnya narasi narasi seperti ini oleh Pak Prabowo harus dihantam sendiri.
Itu kalian ngomongnya tidak benar, harusnya begitu.
Oke, Bang Jansen.
Termasuk juga khilafah-khilafah tadi.
Memang betul bahwa bendera hitam, bendera Rasulullah itu belum tentu nama bendera Rasulullah itu ada hitam, ada tulisan la ilaha illallah.
Harus seperti itu.
Tetapi di setiap kampanye Pak Prabowo, bendera HT itu muncul.
Kenapa kemudian kita katakan bahwa Pak Prabowo lebih mengakomodir HTI?
Sudah jelas HTI itu sebenarnya sistem yang berbeda.
Tudingan-tudingan tersebut berdasar ya, Bang Jansen gimana?
Pertama saya mengucapkan
Terima kasih kepada Pak Prabowo ya, karena telah meluruskan persoalan khilafah ini di panggung debat keempat tadi.
Di mana saya yakin ratusan juta orang Indonesia menonton.
Karena memang 6 bulan ini salah satu isu yang paling keras kemudian ya menyerang kami adalah.
Kalau nanti Pak Prabowo dan Sandi terpilih jadi presiden dan wakil presiden.
Maka akan jadi negara Islam, akan didirikan khilafah katanya.
Saya ini kebetulan Kristen.
Saya ini gereja di HKBP.
Ini salah satu gereja tradisional.
Gereja paling tua di Indonesia begitu.
Jadi untuk kalangan-kalangan Kristen di luar sana, saudara-saudara saya, ya.
Pak Prabowo sudah menjelaskan secara terang benderang kalau beliau terpilih jadi presiden tidak akan berdiri di Indonesia ini negara Islam atau khilafah.
Jadi silahkan ya untuk tidak memilih Pak Prabowo misalnya.
Tetapi jangan karena percaya dengan isu hoaks beliau akan mendirikan khilafah.
Itu menjadi penting.
Jadi silahkan ya.
Untuk tidak memilih Pak Prabowo atau Sandi.
Tetapi bukan karena ya kalian percaya kalau Pak Prabowo terpilih nanti akan berdiri di khilafah.
Yang kedua begini.
Rasanya sih kalau Pak Prabowo dan Sandi ini terpilih jadi presiden dan wakil presiden, ya.
Tidak mungkin akan berdiri yang namanya khilafah.
Tahun Demokrat berkuasa, adem ayem tentram Indonesia ini.
Dan hari ini Demokrat, tanda tangan ketua umum kami Pak SBY.
Tanda tangan sekjen kami, Dr.
Panjaitan yang Kristen di KPU sana.
Itu mendukung Prabowo Sandi.
Jadi kami menjamin.
Kalau Prabowo terpilih jadi presiden.
Tidak akan ada yang namanya khilafah.
Ini menjadi penting persoalan khilafah ini.
Karena memang ini sangat memukul kami.
Beberapa bulan terakhir ini.
Yang kedua begini sederhananya.
Adiknya Pak Prabowo itu Pak Hasim itu Kristen.
Karena ada juga isu.
Kalau nanti Prabowo jadi presiden.
Gereja akan sulit katanya.
Istri dan anak-anaknya mau gereja di mana?
Saya ini pendukung Prabowo ini.
Mau gereja di mana?
Kalau ada yang mau kawin nanti anaknya Pak Hasim.
Pemberkatan nikah di mana? Begini.
Sabar, sabar, sabar, Bang Inas.
Biar banyak menyatakan.
Aku luruskan dulu ini.
Karena ini memang memukul sekali.
Saya ini kebetulan.
Bagian dari tim sukses Pak Prabowo.
itu pun saya diangkat
Itu pun saya dianggap khilafah.
Bahkan 3 hari sebelum debat ini.
Yang terhormat Amang Luhut.
Dengan Pak Jenderal Hendro Priyono.
Ini pertarungan antara.
Pancasila versus khilafah katanya.
Undang-undang dasar saja.
Tolong lihat basis pendukung Pak Prabowo Sandi.
Jangan kalian lihat yang itu-itu saja.
Coba lihat di media sosial itu.
Banyak cewek-cewek cantik.
Itu makanya saya katakan di Twitter.
Yang terjadi ini bukan khilafah.
Tapi kalau kita tidak hati-hati.
Buat kilaf itu pendukung Pak Prabowo itu.
Mari kita usaikan.
Bikin hilaf pendukung Prabowo dengan.
Mari kita selesaikan.
Ke belakang ini ya.
Pak Jokowi dituduh sebagai PKI.
Pak Prabowo akan mendirikan khilafah.

Ini tidak baik.
Semua tudingan berbau primordial ya.
Dua-dua ini tidak baik.
Mari lebih fokus kita sekarang.
empat belas hari ke depan ini
Didalami visi dan misi kedua calon presiden ini.
Yang jauh lebih penting.
perlu saya tambahkan sesingkat saja
Singkat saja Bang Inas.
Bahwa ternyata adanya isu itu.
Karena dari BPN-nya sendiri.
Yaitu Mardani Alisera.
Yang berdiri berdampingan dengan
Siapa Yusuf siapa?
Juru bicara HTI.
Prabowo sepakat dengan ganti sistem.
Ini yang berbahaya.
Nah, itu yang harus dikoreksi BPN.
Terhadap orang-orang yang anggotanya.
anggotanya sendiri yang mengatakan ini
Yang disampaikan Pak Prabowo kemarin.
Tapi harus berani.
Chief kami.
Harus berani mengatakan bahwa khilafah tidak Dan Pak
Prabowo sudah mengatakan.
NKRI ini akan tetap utuh seperti
Harus berani mengatakan.
Khilafah tidak ada.
kan udah jelas tadi pak
Tidak boleh masuk dalam kubu saya.
itu yang harus tegas
Sudah jelas disampaikan Pak Prabowo.
Itulah khilafah juga di kubu saya.
Ini udah lebih kiai Tolak HTI, HTI dari kubu saya itu yang harus slogan.
Buang khalifah dan buang khilafah dan. Oke. Mas Nyarwi kalau mau masuk.
Buang HTI dari Oke, Bang Inas, mungkin Mas Nyarwi bisa masuk. Saya
mungkin mas sherwi bisa masuk
Segmen.
Ini kan segmen pertama sebenarnya.
Di dalam debat itu.
Tapi kenapa berhenti di isu khilafah sama PKI saja?
Maksud saya begini.
Ada hal lebih substansi itu.
Ini kan hanya campaign isu sebenarnya.
Yang saya lihat itu hanya sifatnya cenderung dieksploitasi.
Untuk memanaskan pendukung.
Tapi tidak dalam arti.
Kemudian mempertegas visi yang sifatnya policy.
Kalau saya menang misalnya.
Tidak ada kebijakan kebijakan policy yang kemudian yang berbau khilafah masuk dalam ini.
Apa berbau tentang.
Itu nggak ada.
Misalnya itu nggak ada misalnya.
Atau Pak Jokowi juga bilang menegaskan.
Isu isu yang terkait dengan apa namanya.
Korban 65 atau apa pun.
Kita akan bereskan.
Akan segera tuntaskan misalnya.
Dengan apa istilahnya.
Nah, yang begini gini harus clear gitu.
Bahkan hal hal yang terkait dengan.
Kemudian menurut saya.
Bukan kemudian hanya sekedar kita menjadi korban.
Ini saya juga jadi korban.
Nah, problemnya kemudian kan.
Kalau bapak semua jadi korban.
Kita yang jadi korban di luar.
Nah, publik bisa bertanya secara itu.
Itu tidak tersampaikan dalam argumen debat kemarin.
Mestinya ada aksentuasi dari masing masing.
Ada istilahnya penegasan dari masing masing capres itu.
Bikin statement yang clear tentang khilafah kira kira bagaimana tanggapannya.
Kalau ada pendukungnya seperti ini.
Sama persis misalnya.
Atau korban PKI.
Atau apa pun yang berbau PKI misalnya.
Itu harus seperti apa?
Nah, ini harus jelas.
Nah, tapi saya mau menegaskan gini, Fani ya.
Ini kan seperti imajinasi.
Yang itu levelnya sebenarnya level politik.
Benar nggak khilafah itu akan mengancam konstruksi negara bangsa kita dengan misalnya.
Sampai mengganti Pancasila.
Nah, itu kan ada proses politik panjang.
Di ini semua.
Benar nggak PKI akan bangkit kembali kan gitu.
Ini semua kan bisa diuji secara empirik.
Yang saya khawatirkan ini hanya isu 5 tahunan aja.
Yang muncul tiba-tiba.
Kemudian nggak ini.
Maksud saya adalah.
Ini dua-duanya isu ideologis.
Bukan saya anggap tidak penting.
Harus ada komitmen tegas.
Dari masing masing positioning ideologis.
Dari masing masing capres.
Ini terhadap.
Kalau menurut saya ya.
Masalah khilafah, kalau PKI itu kan.
Kita sudah tidak tahu dia ke mana.
Tetapi kalau khilafah dan HT ini.
Dan di depan mata.
Itu yang menjadi persoalan sekarang ini.
Walaupun sudah ada perpunya.
Walaupun sudah ada perpu mereka.
Mereka itu dibubarkan.
Tapi kelompok itu masih kuat. Begini.
Khilafah itu sebentar.
Khilafah itu masih kuat.
Dan mereka bergabung sekarang di.
Ini yang menjadi persoalan.
Ketika mereka bergabung di
02, mereka hanya.
Menunggu kesempatan gitu loh.
Kesempatan itu untuk mendirikan negara.
Khilafah itu tadi.
Kita dengarkan Bang Jansen. Menerapkan sistem khilafah.
Saya katakan tadi.
Mengamandemen undang-undang dasar saja.
Sulitnya tidak tanggung.
Atau mengganti ideologi Pancasila.
Jikapun ada.
Jikapun ada ya.
Seperti yang dikatakan Bang Inas tadi.
HTI lain segala macam itu.
Itu saudara kita.
Saya ini Kristen.
Itu bangsa Indonesia.
Itu warga negara Indonesia.
Kalau dia salah.
Persoalannya mereka.
Tidak diluruskan.
Itu yang terjadi di masa pemerintahan.
Pak Jokowi ini sok jago membubarkan. Coba.
Kemudian sekarang tercerai-berai. Minta kepada HTI. Kemudian.
Apakah mereka mau menerima Pancasila?
mereka tidak mau menerima pancasila
Saya saja yang Kristen.
Saya saja yang kiri statement.
Mereka mau menerima Itu tidak masalah. Saudara sebangsa saya. Kalau mereka salah.
Harus meluruskan. Menurut Bang Inas ini. Kalau
ini tidak masalah
Tapi mereka saudara.
Itu tidak bisa diselesaikan.

kalau kita sih
Menerima.
persoalan kan mereka tidak mau menerima
Kembali lagi soal kontroversi.
HTI tadi ya.
Ini kan sebenarnya.
Perlu melalui mekanisme yang demokratis.
Yang salah satu kritik.
Misalnya ke Pak Jokowi.
Salah satunya adalah.
Itu kan dengan perpu itu dianggap tidak demokratis.
Problemnya menurut saya.
Debat ini sebenarnya temanya termasuk nyambung semua.
Tadi pertanyaan Pak Prabowo.
yang sebenarnya dikaitkan tidak
Soal demokratisasi ini bisa ditarik misalnya.
Bagaimana ketika misalnya.
Hal hal yang terkait ini.
Pembubaran itu demokratis. Memang waktunya.
Waktunya cuma 4 menit.
Kan persoalannya kepada HT kan cuma satu. Ya, Bang Inas.
itu butuh penegasan dari janssen

Terjawab atau tidak?
Terjelaskan atau tidak?
Iya atau tidak?
Saya lihat itu belum terjelaskan dengan baik.
Debat itu jadi momentum.
Komitmen terhadap demokrasi masing.
Termasuk cara mengawal demokrasi.
Kan boleh saja kan.
Caranya macam macam beda.
Kita tidak mungkin memberangus kebebasan.
Ideologi dengan cara paksaan.
Tetapi dengan cara.
Tadi bahasanya Jansen misalnya.
Seperti itu. Nah, ini butuh garansi. Saya.
Itu saudara kita, anak bangsa ini ya.
Sebagai orang tua kita hari ini.
Sampai 20 Oktober.
Bapak kita semua itu.
Bukan kemudian datang main.
Gini, ada mekanisme juga.
Sanksi dan seterusnya.
segmen ini harus kita selesaikan dulu
kita akan lanjutkan kembali
Dialog kita dalam segmen berikutnya.
Tetaplah bersama kami di layar Pemilu Terpercaya.
Kita akan segera kembali.
Sebenarnya efektif atau tidaknya kedua
Argumen dari kedua kandidat presiden kita dalam debat kemarin.
Baru akan bisa diputuskan pada tanggal 17 April mendatang ya.
Tapi kalau misalnya.
Mungkin bisa kita gali lagi dari closing statement.
Atau pernyataan penutup dari Pak Joko Widodo.
Dan juga Pak Prabowo Subianto.
Yang bisa kita lihat berikut ini.
Bisa menggambarkan bagaimana.
Debat putaran keempat kemarin?
Saya ini senang naik sepeda.
Saya senang naik sepeda.
Dan sering ketika naik sepeda,
Tapi percayalah kepada saya, Pak Prabowo.
Bahwa rantai persahabatan kita.
Rantai persahabatan saya dan Pak Prabowo.
Yakinlah tidak akan pernah putus.
Tali persahabatan saya, Pak Maruf Amin.
Dengan Pak Prabowo.
Dan Pak Sandiaga Uno juga.
Yakinlah, insya Allah juga tidak akan pernah putus.
Tali silaturahmi di antara kita.
Jadi memang karena ini debat, Pak, ya kan?
Audiens kalau lihat kita terlalu bersahabat,
Sulitnya memang ya gimana ya.
Saya juga bersahabat sama beliau, gimana?
Kalau kita berbeda, kita berbeda tentang kenegaraan.
Jadi inilah demokrasi kita inginkan, debat.
Kadang-kadang maaf Pak, suara saya keras, saya ini.
Setengah Banyumas, setengah Minahasa, Pak.
Kalau Banyumas ini apa itu?
Bataknya orang Jawa.
Ini closing statement kok kayak begini.
oke yang bikin saya penasaran adalah sebenarnya
Bang Inas dan Bang Jansen terkejut gak sih?
Dengan closing statement keduanya seperti ini.
Bang Inas dulu deh.
Ya, memang mungkin Pak Jokowi pada saat itu melihat bahwa.
Tensi sudah cukup tinggi.
Debat ini cukup tinggi sehingga.
Ada lontaran kemarahan Pak Prabowo kepada audiens.
Dan Pak Jokowi menurunkan tensi itu dengan closing statement yang cukup baik.
Dan saya juga.
Hormat juga buat Pak Prabowo yang menerima closing statement itu dengan cukup baik juga.
Saya kira inilah kita punya dua negarawan yang terbaik lah buat bangsa kita ini pada saat ini.
Kalau saya jujur kaget sebenarnya.
Tidak seperti pelatihan?
Karena biasanya kan klimaksnya itu kan.
Di penutup ini biasanya kan.
Karena sejak awal kan.
Kalau ngikutin gaya naik sepeda begitu.
Trayek itu kan trayek naik ini.
ibarat tour de france itu kan
Tour de France itu ini kan.
Trayek pegunungan ini kan.
Naik begini ya kan.
Saya pikir tadi sampai puncak dia begitu.
Lepas ke atas begitu.
Biasanya di closing statement ini kan komitmen.
Komitmen terkait persoalan ideologi.
Dan lain-lain kan.
Ternyata komitmen mereka ini juga tidak kalah bagusnya dari empat itu.
Karena komitmen persahabatan kan.
Yang kedua, saya kagetnya terkait persoalan.
Rantai sepeda putus itu tadi.
Dan sering katanya.
Yang saya tahu sepeda itu kalau berhenti.
Karena saya kan dulu SMA.
Itu naik sepeda ke sekolah.
Itu sering berhenti karena bannya itu bocor.
Bukan rantai putus.
Rantai putus sekali dua kali saja.
Makanya kalau rantai putus sudah parah sekali.
Makanya banyak orang.
Ini adalah pidato perpisahan Pak Jokowi.
Untuk pulang ke Solo ini.
Closing statementnya ini.
Karena memang contoh yang diambil itulah rantai putus.
Ini adalah puncak dari rusaknya sebuah perjalanan.
Kalau kita naik sepeda.
Kalau hanya sekedar ban bocor saja.
Itu kan banyak tukang tambalnya di sekitar.
Masih bisa lanjut sampai finish kan?
Tapi juga itu tanda Pak Prabowo monggo pulang ke. Oh gitu.
Nah, ini mungkin dari pengamat politik.
Satu pengamat politik di sini mungkin bisa menjelaskan.
Apa sih inisiasi dari closing statement keduanya tadi?
Memang apa ya?
Ini kan debat keempat.
Kita tidak pernah melihat yang closing statement seperti ini.
Ya, artinya memang sudah dua-duanya ini menyadari.
Bahwa pada level massa itu panas memang.
Apalagi kampanye terbuka.
Nah, ini di panggung debat diimbangi dengan hal yang lebih sejuk.
Tapi saya mau mengatakan poinnya begini.
Debat itu bukan hanya soal substansi dan narasi.
Tapi juga soal impresi.
Nah, poin yang terakhir ini saya lihat.
Dua-duanya pengen bukan pada substansi dan narasi.
Dan kebetulan polanya juga saya lihat hampir sama.
Jadi seperti guyon aja gitu.
Nah, seperti itu.
Pak Jokowi juga bilang.
Kita ini bersahabat.
Nah, ini yang kemudian apa?
Gaya impresi dengan style berbeda.
Pak Jokowi dibilangin.
Bapak kan orang Solo seperti itu.
Impresi yang pengen kemudian saling ditunjukkan pada electoral market.
Ini cara yang debat yang mungkin debat ala Indonesia.
Tapi efektif nggak untuk menjaring pemilih atau target pemilih masing-masing?
Artinya dalam electoral market.
Ya, isu kelas juga masuk loh.
Pak Jokowi bilang naik sepeda rantai putus.
Artinya dia mau bilang.
Orang miskin seperti itu.
Saya ini orang campuran, Pak.
Kira-kira bentuk saya sudah begini.
Narasi secara umum saya pikir juga cukup masuk ya.
Segmen electoral market mereka berbeda.
Tentu saja ya.
Artinya itu yang kemudian.
Yang saya tidak yakin sepenuhnya.
Bahwa pemilih swing voter yang cenderung.
Ke Pak Jokowi akan lari ke Pak Prabowo.
Artinya ini juga hal hal yang impresif itu perlu dilanjutkan nanti.
Ya, terima kasih.
Kita beda pilihan.
Bang Inas, kita tetap saudara.
Seperti retorika dari kedua kandidat para presiden tersebut.
Itu juga semoga bisa menjadi wajah demokrasi kita saat ini.
Karena seperti pesan orator terbesar Romawi.
Marcus Tullius Cicero yang mengatakan.
Apa yang paling penting buat politik selain pertingkatkan pertemanan tersebut?
Demikian layar pemilu terpercaya pada malam ini.
pasti ada yang mau ditanyakan

seputar pemilu dan pilpres dua ribu sembilan
2019 bersama layar pemilu terpercaya di CNN Indonesia.
Saya Fani Maniar, selamat malam.